Di dalam kitab tafsir Ibnu Katsir.
Ayat ini menerangkan bagaimana jiwa yang tenang akan kembali kepada Allah dengan hati yang tenang.
Dan Allah akan menunaikan hak orang-orang yang soleh dengan surga.
Allah mengajak kepada surga.
Wahai jiwa yang tenang.
Kembalilah ke dalam hati yang tenang.
Maka masuklah kalian ke dalam jamaah.
Ayat ini menerangkan.
Jiwa yang tenang.
Akan kembali kepada Allah.
Dengan hati yang tenang.
Dan Allah akan menunaikan.
Yang begitu indah.
Allah mengajak ketika.
Dan nanti dibangunkan.
Di yaumil akhir.
Sebagaimana para malaikat.
Ke dalam surganya Allah.
Mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Sadaqallah.
Dengan sisa umurku ini.
Aku benar-benar takut.
Yang sedang gelisah.
Biarkan saja dulu.
Biarkan dia menikmati kegelisahannya.
Kalau dia sudah tenang.
Baru kamu datang.
Sekarang dia sedang gelisah sama seperti kamu.
Saya sedang gelisah juga, Ustaz.
Jiwa yang tenang.
Jiwa yang tenang.
Apa sih maksudnya? Bang.
Itu suara orang apa suara jin nih, Bang?
Karena antum sering lewat sini.
Kan anda belum pernah dengar suara jin.
Jangan biarkan hati, pikiran dan jiwa kita.
Dikuasai oleh syaitan atau jin.
Kalau memang takut.
Emangnya gue setan?
Ane pikir penunggu pohonnya.
Atas tuh jin ifrit.
Ini sembarangan.
Kalau ngomong.
Bibir lu gua cukur lama-lama ya.
Apa gerangan Mas Tommy?
Antum kayak orang kesetanan.
Iya, gua kesetanan.
Kasih tausiah sedikit deh.
Adalah makhluk yang durhaka.
Sedangkan anak ada makhluk.
Yang sangat taat kepada Allah.
Selalu ingin merubah orang yang beriman.
Menjadi orang yang tidak beriman.
Sesat dan tidak menjalankan.
Dan selalu melanggarnya. Sedangkan anak.
Ana selalu berusaha merubah orang yang tidak beriman.
Menjadi orang yang beriman.
Dan menjalankan perintah-perintah Allah.
Dengan segala kebaikan.
Ya si abang.
Kenapa aneh jadi contoh sih?
Kalau ana yang dijadikan contoh terlalu mulia.
Iya, abang kagak boleh.
Yang maha mulia itu hanya Allah.
Aduh, sakit bang. Kenapa sih demen banget nginjek kaki aneh? Ah?
Makanya kalau aneh lagi.
Kasih tausiah, kasih ceramah.
Masuknya dalam jiwa dan hati.
Jangan malah disanggah sama antum.
Masa ceramah kagak bener?
Ana diemin sih, nanti aneh ikut dosa.
Ikut sesat lagi, diinjak lagi.
Ya Allah, demen banget nih.
Itu namanya butuh sebuah perjuangan.
Menuju suatu kebaikan.
Dia butuh proses.
Dan pendalaman belajar lagi.
Untuk menjadi orang yang soleh.
Ada yang kurang perasaan mah.

Sekarang omongan lu gayanya udah santri banget ya.
Harus berapa kali lagi sih gue bilang?
Fokus belajar di sini.
Emang kurang jelas ya surat yang gue kirim ke lo?
Tapi bisa nggak ngomongnya nggak pakai teriak-teriak, slow aja kali.
Gue juga mau ngasih tahu ke lu nih ya.
Soal surat yang lo kirim ke gua.
Udah gue baca semuanya.
Lu jangan kegeeran dulu, ya.
Jadi orang jangan terlalu sombong.
Gue tuh pengen tobat.
Ada aja yang cari masalah.
Semoga gue dijauhin dari gangguan orang-orang kayak Tommy.
Yan, santri lagi pada mau latihan marawisan.
Bang Ovi pasti ke sana.
Kita ke sana yuk.
Kalau ada Bang Ovi kan pasti ada Bang Apoy juga.
Masa hanya kita berdua saja perempuannya?
Ya kita ajak aja yang lain juga.
Santri lagi latihan karawitan.
Daripada di sini gangguin yang lagi belajar.
Assalamualaikum, Kang Apoy.
Saya tuh baru pulang dari Tasik, Kang.
Kelihatan lebih rapi.
Kelihatan lebih bersih, Pak Jaja.
Pemberian dari Abah Sepuh.
Oh, pemberian dari Abah Sepuh.
Nenteng apaan tuh banyak?
Temenin Papa Jaja.
Buat Abah Sepuh.
Oh, rencana mau ketemu sama Ustadz Sepuh.
Udah langsung aja, lalu lintas aman.
Langsung Pak Jaja. Aman.
Eta budak kunaon ya?
Tiap ketemu saya lari.
Aneh.